Sidang putusan penanganan dugaan pelanggaran administrasi pemilu 2024.
Digelar di Gedung Bawaslu RI Jakarta Senin sore.
Sidang yang digelar selama kurang lebih 1 jam ini.
Dihadiri oleh perwakilan dari KPU serta Partai Prima.
Ketua Majelis Hakim sekaligus Ketua Bawaslu RI, Rahmat Bagja.
Dalam amar putusannya menyatakan.
KPU RI terbukti melakukan pelanggaran administrasi pemilu.
Bagja mengatakan KPU harus memberikan waktu.
Pada Partai Prima selama 10 kali 24 jam.
Untuk memperbaiki dokumen serta meminta KPU.
Untuk melakukan verifikasi administrasi perbaikan.
Terhadap dokumen persyaratan Partai Prima.
Memutuskan menyatakan terlapor terbukti secara sah, perintahkan kepada terlapor untuk memberikan kesempatan kepada tim untuk menyampaikan bukti persyaratan diberikan kepada terlapor berdasarkan berita acara tentang rekapitulasi hasil.
Anggota KPU RI yang juga Ketua Divisi Hukum dan Pengawasan.
Muhammad Afifuddin menyebut.
Pihaknya menghormati putusan Bawaslu tersebut.
KPU akan membawa putusan ini ke pleno KPU RI.
Kita juga menghormati putusan Bawaslu.
Untuk selanjutnya saya akan melaporkan ke pleno.
Atas putusan sidang pada hari ini.
Demikian. Berarti KPU menerima putusan ini aja?
Kita menghormati kewenangan lembaga yang sama-sama punya kewenangan.
Menanggapi putusan ini.
Dalam konferensi pers di kantor DPP Partai Prima.
Selasa siang menyebut.
KPU.
RI telah melakukan pelanggaran administrasi pemilu.
Yang merugikan hak politik Partai Prima.
Partai Prima akan menyiapkan dokumen perbaikan.
Pada sistem informasi partai politik KPU.
Dan optimistis bisa lolos menjadi partai.
Peserta pemilu 2024.
Jalur di pengadilan negeri sebagaimana sudah.
Banyak kami jelaskan bahwa itu adalah satu jalur.
Langkah hukum terobosan untuk mendapatkan keadilan itu.
Prinsip keadilan itulah yang kemudian kami bawa ke Bawaslu.
Ternyata benar terjadi pelanggaran administratif oleh KPU.
Secara sah dan meyakinkan, menyatakan KPU telah melakukan pelanggaran administratif pemilu.
Yang merugikan hak konstitusional atau hak politik dari Prima.
Sebelumnya, Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Memenangkan Partai Prima dan menyatakan KPU RI telah melakukan.
Perbuatan melawan hukum, serta memutuskan menunda pemilu.
Putusan PN Jakpus itu yang menjadi pertimbangan Partai Prima.
Kembali mengajukan gugatan sengketa pemilu ke Bawaslu. Tim Liputan.